Libur panjang Natal dan Tahun Baru ternyata tak hanya dimanfaatkan warga untuk mencari hiburan.
Tetapi juga dimanfaatkan sejumlah pencopet untuk beraksi.
Seperti yang dilakukan satu keluarga asal Surabaya.
Mereka sengaja alih profesi menjadi pencopet memanfaatkan momen libur panjang.
Inilah keluarga copet yang ditangkap petugas saat beratraksi di Kebun Binatang Surabaya pada Minggu siang kemarin.
Keluarga yang terdiri dari bapak, ibu, dan dua anaknya ini berkomplot melakukan aksi pencurian dengan peran masing-masing.
Satu keluarga ini ditangkap petugas berpakaian preman saat berupaya mencuri sebuah kalung emas milik seorang anak pengunjung kebun binatang Surabaya di lokasi kerumunan pintu masuk.
Ditemukan beberapa perhiasan kalung emas milik korban yang dibungkus dengan uang Rp2.000 untuk mengelabui petugas.
Selain kalung emas, polisi juga mendapati empat potong pakaian milik pelaku di dalam tas yang diduga.
Digunakan untuk berganti-ganti pakaian.
Agar tidak mudah diingat korban.
Masih anak-anak. Kemudian satu keluarga ini mempunyai peran masing-masing, ada yang mengalihkan perhatian, kemudian ada yang melakukan atau melancarkan aksinya, mencopot kalung yang digunakan oleh korban atau anak-anak yang menjadi korbannya.
Setelah diinterogasi di pos pengamanan, keempat pelaku ini langsung dibawa ke Mapolsek Wonokromo untuk diperiksa lebih lanjut.
Wahyu Pratama, Surabaya.